Petugas Polrestabes Surabaya berhasil membongkar praktik miras impor oplosan dari sebuah home industry di Lawang, Jawa Timur.
Dalam penangkapan itu, tersangka nyaris pingsan saat dibawa ke ruang tahanan.
Sementara sebuah tempat karaoke yang menyediakan penari telanjang disegel petugas Satpol PP.
Puluhan botol miras bermerek impor kualitas internasional ini sepintas tampak asli.
Kepada polisi, tersangka mengaku hanya mengisi ulang botol bekas miras impor dengan bahan oplosan.
Setelah dioplos, aneka miras palsu ini lalu dijual ke sejumlah kafe di Surabaya dengan harga

Usai gelar perkara, tersangka nyaris pingsan saat akan dibawa.

Sementara, Satuan Polisi Pamong Praja Surabaya Kamis malam menyegel mega karaoke setelah sebelumnya digerebek oleh polisi karena menyediakan penari telanjang.
Pemkot mengambil tindakan tegas agar menjadi pelajaran bagi tempat karaoke lainnya.
Dalam penggerbekan itu, tiga penari telanjang dan seorang karyawan ditangkap saat sedang beraksi di dalam ruangan.
Keempatnya kini diamankan dan diperiksa petugas Polrestabes Surabaya.